Ratusan warga Kelurahan Kartini, Sawah Besar, Jakarta Pusat, Rabu malam menggelar pawai obor keliling kampung.
Pawai diikuti mulai dari anak-anak hingga orang tua.
Pawai obor ini merupakan gelaran rutin dalam rangka menyambut datangnya bulan suci Ramadan.
Selain membawa obor, peserta juga menabuh alat musik serta menyalakan kembang api.
Pawai obor ini memang diadakan setiap setahun sekali dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan.
Jadi anak-anak remaja Islam ini yang bergabung di Unisbar yang di bawah naungan Musola Baitur Rahim.
Pada malam ini mereka akan pawai keliling di wilayah RW 08.
Warga berharap pada bulan Ramadan nanti mereka dapat menjalankan ibadah puasa dengan lancar.
Pawai obor menyambut Ramadan juga digelar di Kampung Bojong Tua Jati Makmur, Pondok Gede, Rabu malam.
Ratusan warga berpartisipasi dalam pawai itu.
Warga antusias mengikuti pawai obor lantaran 2 tahun tak dapat dilaksanakan akibat pandemi COVID-19.
Pada malam hari ini dapat berjalan dengan lancar, alhamdulillah.
Tema kita adalah agar masyarakat umat Islam Kampung Bojongtua ini semakin semangat dalam menjalankan ibadah bulan suci Ramadan.
Bang, jumlah peserta berapa banyak, Bang?
Jumlah peserta kita target ada 300, alhamdulillah yang hadir daftar ini ada 800 peserta.
Pawai dilakukan dengan berkeliling kampung sejauh 2 km diiringi solawat serta arak-arakan ondel-ondel.
Tim Liputan CNN Indonesia.